Ieu mah moal jauh.
hadir kak amin kak emang
Kanan.
Rupa jampe harupat.
Kenapa Balapati semakin sakti saja?
Sepertinya aku harus kabur dari sini.
Raden, lukamu semakin parah.
Aku akan membawamu.

Tiada.
aku sudah buruk
Tidak mungkin Kakanda.
Ini Ibunda bangun, Nak.
Tidak mungkin, Kakanda.
Biarkan dia pergi dengan tenang.
Aku yang sudah melahirkannya.
Memberikan setengah nyawaku untuknya.
Sekarang dia pergi.
Kenapa tidak aku saja yang mati, Kakanda?
Dia bukan milik kita.
Dia milik sang pencipta.
Walaupun kau yang mengandung.
Wahai jiwa yang tenang.
Dalam keadaan ridho dan diridhoi.
Astagfirullahalazim. Rakamu.
Sudah tidak ada, Nak. Dia sudah pergi.
Aku
Ah, masa sih?
Sudah meninggal.
Mungkin. Nyai Iroh.
Silahkan. Coba.
Bisa sama Nyai ya.
Sudah kuduga. Ieu.
Moal jauh. Kadieu Ki Amin.
Kanan.
Harupat Gera gede.
Lumpat. Cager, cager, lompat jampe harumpat, gerak gede.
Lompat. Cager, cager. Raden, serahkan masalah ini.
Nyai. Nyai akan berusaha.
Menyembuhkan Raka Raden. Baik, Nyai.
Mudah-mudahannya. Iya. Insya Allah aku akan membantumu. Maaf ayahanda, ibunda.
Biarkan Nyai Iroh yang mengobati Raka.
Walang Sungsang. Insya Allah aku akan membantu.
Membantunya.
Banyak.
P harumpat, gera gede gera lumpat.
Cager, cager, cager. Astagfirullahaladzim. Apa yang terjadi?
Di dalam putriku.
Kenapa ada surat?
Suara aneh seperti itu?
Ibunda, tenanglah Ibunda.
Kita doakan saja semoga Rai.
Kian Santang dan Nyi Iroh.
Bisa menyelamatkan Raka Walang.
Sungsang. Tenanglah, Ibunda.
Aku
Kade atuh Nyai, hati-hati. Ya, ini juga hati-hati.
Thank you.
Thank you.
Aku akan menang.
Aku
Aku